Itulah potongan rekaman video sejumlah ibu rumah tangga di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Yang tengah membicarakan utang mereka.
Video tersebut beredar di media sosial sejak Kamis lalu.
Peristiwa ini merupakan dampak dari kehadiran Bank Emok.
Rentenir yang mulai menjamur di desa-desa.
Bank Emok atau dalam bahasa Indonesia disebut Bank Duduk.
Menawarkan pinjaman cepat tanpa syarat dengan bunga tinggi kepada warga.
Terutama ibu-ibu rumah tangga.
Peminjam umumnya berbentuk kelompok.
Akibatnya, jika pembayaran satu orang anggota macet,
Maka bebannya harus dibayar anggota kelompok lainnya.
Itu jelas posisinya berada di wilayah-wilayah pesisir.
Karena memang bank-bank emo atau pelaku rentenir ini.
Mereka sedang masuk.
Karena dianggap masyarakat yang begitu mudah untuk dibujuk.
Dibujuk rayu dengan pinjaman yang mudah tanpa agunan dan lain sebagainya.
Mereka itu yang menjadi sasaran paling banyak.
Menyikapi hal ini, pemuka agama di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Mengimbau warga untuk tidak menggunakan jasa rentenir.
Yang membungakan uang dari utang.
Jadi kami sangat mengharapkan kepada masyarakat.
Tidak tergiur dengan keuntungan yang sekejap mata.
Karena itu yakin dalam ajaran Islam itu haram hukum.
Rustam juga meminta kepolisian menelusuri keberadaan Bank Emok.
Yang melakukan praktek riba yang menyengsarakan masyarakat.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.